Perubahan Undang-Undang KUHP memiliki pasal karet yang dapat membatasi kebebasan masyarakat sipil.
Salah satunya adalah pasal 432 yang dapat mengkriminalisasi pemulung serta pengamen.
Hidup yang sulit akan terasa semakin sulit bagi.
Sainah, pengamen berusia 48 tahun jika DPR bersama pemerintah menyetujui revisi Undang-Undang KUHP.
Pasal 432 tentang penggelandangan pada draft undang-undang tersebut membuka peluang penangkapan terhadap pengamen dan tunawisma.
Yang dianggap mengganggu ketertiban umum dengan ancaman denda maksimal 1 juta rupiah.
Saina berpendapat hal ini tidak adil bagi rakyat kecil.
Ia bersama teman-temannya yang mengamen di sekitaran stasiun Kalibata.
Bata meminta pemerintah untuk membatalkan rancangan undang-undang tersebut.
Sainah setiap hari berangkat mengamen dari rumahnya di Citayam untuk mengamen di Kopaja, trayek Kalibata Cililitan.
Hal tersebut dilakukan untuk membiayai 3 dari 10 anaknya yang masih sekolah.
Dengan pendapatan 70 sampai 100 ribu rupiah per hari, Sainah keberatan jika dianggap mengganggu ketertiban umum.
Sekali. Kalau sampai didenda segitu, boro-boro buat bayar ya, buat makan aja kan kita begini. Nggak bisa buat, apa namanya, susah susah sekali lah buat bayarnya. Ya minta dikeringanan aja lah gitu. Kita mengganggu, tapi mengganggunya ya ada tempatnya juga sih. Nggak, kalau kata saya.
Pribadi, saya cuma hanya mencari sedikit kehidupan doang untuk menyambung hidup.
Selain pasal 432 tentang penggelandangan yang dianggap kontroversial.
Yayasan Lembaga Bantuan Hukum Indonesia mencatat ada 10 pasal lainnya yang berpotensi salah interpretasi atau termasuk pasal karet.
Di antaranya pasal 417 dan 419 tentang hubungan seks di luar nikah.
Pasal 251 tentang aborsi dan pasal 313 tentang penodaan agama.
Gelandangan di pidana juga, didenda yang sangat besar. Dia mau bayar dengan apa? Bayar 1 juta. Terus ada di mana misalnya hewan ternak yang kita pelihara, terus dia jalan-jalan ke kebun tetangga, kebun tetangga rusak, kita dipidana juga. Ada juga pidana yang misalnya dia korban pemerkosaan, tapi dia pengen menggugurkan kandungannya, itu dia bisa kena juga sebagai korban, kena pidana lagi gitu.
Ada juga yang dia menunjukkan alat kontrasepsi seperti kondom, padahal dia misalnya petugas dan lain-lain, dia bisa kena pidana juga.
Ini berbahaya dalam konteks demokrasi, ada pasal-pasal yang sangat nggak jelas sekali seperti itu.
Untuk itu YLBHI bersama lembaga masyarakat lainnya yang tergabung dalam Aliansi Nasional Reformasi KUHP.
Meminta pemerintah dan DPR menunda pengesahan KUHP.
RUU ini harus
Bahas lebih mendalam pada periode selanjutnya.
Agar tidak berpotensi digunakan untuk mengkriminalisasi masyarakat yang tidak bersalah.
Satrio Adi, Wahyu Ramadan, Jakarta.